Ketua DPP Partai Golkar Dave Laksono meminta agar masyarakat bersabar terkait kabar masuknya nama Diko Ganinduto, Bupati Kendal, dan selebritas Raffi Ahmad dalam bursa kepala daerah di Jawa Tengah pada pilkada mendatang.
Dave tidak membantah bahwa nama Dico Ganinduto jadi salah satu kader Partai Golkar yang kelak maju di Pilkada Jawa Tengah.
Namun ia tidak menjawab pertanyaan terkait kabar yang menyebut bahwa Raffi Ahmad akan mendampingi Diko di Pilkada.
Mas Diko masuk sebagai salah satu potensi calon kepala daerah untuk Provinsi Jawa Tengah dari Partai Golkar.
Nah, untuk mempersiapkan ke sana, beliau rutin menjalin komunikasi dengan berbagai macam pihak, berbagai macam figur.
Nah, kalau Bang Raffi itu adalah sahabat lama dari Mas Diko yang rutin berkomunikasi, bertukar pikiran dengan untuk berbagai macam hal.
Lalu arahnya ke mana? Ya, kita nantikan saja.
Tahapan berikutnya seperti apa?